S, seorang guru ngaji asal lereng Gunung Sumbing, Kabupaten Magelang, ditangkap polisi setelah mencabuli dan menyetubuhi empat murid perempuannya yang masih di bawah umur. Kasus pencabulan dan persetubuhan tersebut terkuak setelah salah satu orang tua korban melaporkan aksi bejat tersangka ke Mapolres Magelang. Orang tua korban melapor anaknya yang berinisial W
Telah dihamili pelaku dengan usia kandungan 4 bulan.
Bapak satu anak ini ditangkap petugas di rumahnya pada tanggal 24 Juni lalu.
Dari hasil penyelidikan polisi, modus yang dilakukan tersangka MS.
Yaitu merayu korban usai selesai mengaji dan saat istri dan anaknya pulang ke rumah orang tuanya.
Untuk mengantisipasi agar kejadian tersebut tidak terulang,
Di madrasah maupun pondok pesantren lainnya.
Pihak Kemenag Kabupaten Magelang terus melakukan pengawasan dan supervisi.
Melalui koordinasi kepada penyuluh-penyuluh agama yang ada di tingkat kecamatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.